Juni 2023 nanti, Kota Jakarta akan menginjak usianya yang ke-400.
Lalu bagaimana perkembangan yang telah dilewati oleh kota Jakarta di kacamata para warganya?
Jakarta apa yang disuka ya?
Mungkin. Pelayanan publiknya sih bagus.
Aksesnya tuh sekarang udah makin bagus dan Transportasi udah aman.
Lebih bagus, lebih modern.
Semuanya ada ya.
Di Singapura kali ya.
Kayak ngeliat gedung-gedung yang tinggi-tinggi gitu sih ya.
Cuma saya paling suka Jakarta di malam hari.
Pokoknya semua udah lebih nyaman lah sekarang.
Cantik banget aja gitu Jakarta malam hari.
Mungkin kemacetan itu kayak love hate.
Gak tahu kenapa kalau di luar kota kena macet tuh tiba-tiba nostalgia aja.
Favorit ya di sini di Sudirman.
Lagi suka banget nongkrong di Taman Literasi.
Itu juga sangat membantu sih ya.
Aku lebih suka tempat yang bikin relax sih, kayak.
Kendaraan HI-nya juga bagus.
Makan nasional mungkin kayak di depan Grand Indonesia.
Saya sih seringnya ke Pasifik sih.
Suasana enak banget.
Di Pantai Indah Kapuk kali ya.
Mungkin Sarinah ya.
Seluruh Jakarta saya suka.
Kalau aku pribadi.
Yang lebih ditingkatin lagi itu tentang kebersihannya ya.
Pengunjungnya itu.
Tolong banget dijaga, jangan sampai rusak.
Kita bisa ngurangin kemacetan ya.
Apalagi Manggarai ya, tempat transit terbesar kan.
Dan sekarang busway juga udah penuh banget gitu.
Jadi jangan diubah gitu aturan yang pertama.
itu udah penuh banget jangan diubah gitu aturan yang pertama

Teman saya kayak ikan cuek katanya. Temen.
Disabilitas itu juga harus dapat aksesnya.
Jadi rentan lah untuk kita kena COVID, batuk pilek dan sebagainya gitu.
Semoga cepat jadi.
Selamat ulang tahun.
Makin makmur lagi dan.
Maju lagi dari segi apa pun.
Terus juga kemacetannya semakin berkurang dan.
Itunya pelayanan publiknya.
Bisa kali ya angkutan umum diperbanyak.
Semua masyarakat bisa menikmati.
Biar Jakarta kita sama-sama bangun menjadi kota yang lebih maju dan lebih keren lagi.